Alfa Corp, kelompok perusahaan yang menaungi Alfamart, Alfamidi, Alfaland, dan Universitas Bunda Mulia,
Telah menyiapkan lokasi isolasi pasien COVID-19 bertempat di UBM Housing, Jalan Lodan Raya Nomor 2, Jakarta Utara.
Lokasi ini disiapkan untuk mengurangi beban pemerintah dalam menyiapkan ketersediaan tempat isolasi.
Khususnya bagi karyawan Alpha Corp yang bekerja di wilayah Jakarta.
Dan warga sekitar yang membutuhkan tempat isolasi baik dengan gejala atau tanpa gejala.
Pertama tentunya kita melihat situasi kondisi ya yang di mana yang terpapar ya dalam hal ini cukup banyak.
Dan kita terpanggil dalam hal ini Alfa Corporation terpanggil.
Karena sekian banyak karyawan yang bekerja di perusahaan kita.
Dalam hal ini ada Alfamart, Alfamidi, Lawson, dan.
Cordela di Jakarta dan di wilayah sekitar itu cukup banyak.
Dan yang terpapar saat ini juga cukup banyak.
Dan mempunyai kesulitan di dalam melakukan isolasi mandiri.
Nah, tempat inilah menjadi solusi.
Mudah-mudahan dengan ada tempat ini, kawan-kawan yang bekerja termasuk lingkungan.
Mendapatkan tempat yang layak untuk melakukan isolasi mandiri.
Atau disebut di sini isolasi terkendali.
Harapan kita tentunya berharap ya, pertama bahwa ini bukan hanya tugas pemerintah.
Semua dalam hal ini masyarakat untuk tetap menjaga protokol kesehatan dengan baik.
Dengan selalu memakai masker, menjaga jarak, dan menghindari kerumunan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyambut baik peran korporasi.
Dalam menyediakan lokasi isolasi bagi pasien COVID-19.
Pagi ini kita menyaksikan satu terobosan yang patut dijadikan contoh.
Menyediakan tempat untuk isolasi.
Bagi karyawan yang terpapar.
Atau bagi masyarakat di sekitar lokasi isolasi terkendali ini.
Ini adalah satu contoh yang patut untuk disampaikan kepada publik.
Sekaligus menjadi contoh untuk bisa dikerjakan bukan hanya di Jakarta.
Tapi di berbagai wilayah di seluruh Indonesia.
Alfa dan grup mendapatkan begitu banyak dari masyarakat Jakarta.
Kesempatan untuk tumbuh berkembang dari masyarakat Indonesia.
Begitu ada pandemi, turun tangan dan memberikan kembali kepada masyarakat.
Dalam bentuk pelayanan-pelayanan seperti ini.
Kami sampaikan terima kasih dan kami berharap Pak Camat, Pak Lurah.
Kepala Puskesmas.
Bisa kolaborasi sehingga kalau ada warga sekitar sini.
Yang membutuhkan pelayanan isolasi, mereka bisa tinggal di tempat ini.
Tempat isolasi ini mampu menampung 375 pasien COVID-19.
Dan juga memiliki fasilitas yang memadai seperti klinik.
Kamar dengan sanitasi baik.
Ruang terbuka hijau.
Dan ambulans yang siaga 24 jam.
Anies juga menambahkan bahwa tingkat keterisian tempat tidur di rumah sakit.
Meski demikian, masyarakat diminta tidak abai dan tetap menaati protokol kesehatan.